Kita ke Jakarta, 80 remaja yang berasal dari luar Jakarta.
Dicegat petugas kepolisian dari sejumlah titik di kawasan Monas, Jakarta Pusat.
Para remaja ini diduga hendak mengikuti aksi unjuk rasa menolak Omnibus Law.
Puluhan remaja ini mengaku mendapat seruan untuk
Untuk unjuk rasa menolak Omnibus Law dari grup media sosial yang mereka miliki.
Para remaja yang sebagian besar masih di bawah umur ini berasal dari Jawa Barat.
Sebanyak 18 orang berasal dari Indramayu, 43 orang dari Subang, dan 19 orang dari Cikarang.
Petugas juga memeriksa barang bawaan termasuk kepentingan mereka berada di Jakarta.
Saat ibu kota masih dalam status PSBB ketat.
Sebelum dibawa ke kantor polisian, puluhan remaja ini masih diamankan di dalam Taman Monas.
Itu juga kita tanya tujuannya dia nggak jelas.
Kita akan periksa dulu, kita akan dalami dulu.
Sebenarnya mereka itu dari mana, mau ngapain.
Yang jelas pada saat ini Jakarta masih pandemi.
Jadi kita akan halau dia untuk tidak kumpul dan mungkin nanti kita akan pulang.